Sampai pada akhirnya beliau menyampaikan selembar kertas kepada saya.
Pak Ganjar, mungkin ini bagus.
Saya lihat, saya bolak, saya balik. Dan apa yang bagus itu adalah baju yang saya pakai ini. Bapak Ibu, teman-teman, bahkan beliau pun sangat perhatian sampai di